Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat membentuk Komite Konstruksi.
Untuk memeriksa dan memantau sejumlah bangunan dan gedung di DKI Jakarta.
Tim dibentuk untuk mencegah terjadinya kecelakaan pada bangunan bertingkat.
Tim Komite Konstruksi yang tergabung dari Dirjen PUPR, Pemprov DKI,
Bersama sejumlah ahli konstruksi.
Menyatakan sudah memeriksa dan memantau sejumlah gedung di DKI Jakarta.
Pemeriksaan awal difokuskan pada gedung kantor, apartemen,
Dan pusat perbelanjaan yang sudah berusia 8 tahun.
Ada tiga kriteria yang menjadi penilaian tim komite konstruksi.
Yakni komitmen dalam pengelolaan gedung.
Pemeriksaan laik fungsi, serta kelengkapan AMDAL.
Dirjen Bina Konstruksi Kementerian PUPR Syarif Burhanuddin mengatakan,
Pembentukan tim komite konstruksi ini dilatar belakangi.
Sejumlah peristiwa yang pernah terjadi di ibu kota.
Seperti runtuhnya selasar Bursa Efek Indonesia.
Kebakaran gedung Kemenhub, Kemenkumham,
Hingga kebakaran Mall Taman Anggrek.

Bahwa tidak ada lagi terjadi kegagalan dan tidak ada terjadi lagi kegagalan pengelolaan.
Dalam rangka untuk meningkatkan keamanan dan kenyamanan.
Sementara itu, Ketua Tim Pemeriksaan Bangunan Gedung di DKI Jakarta.
Yang tergabung dalam komite konstruksi mengakui.
Pihaknya saat ini sudah memeriksa sejumlah tempat.
Seperti pusat perbelanjaan, hotel, hingga apartemen.
Hasilnya, ditemukan beberapa bangunan yang sangat patuh dan juga kurang patuh.
Bervariasi itu ada yang sangat patuh.
Tetapi ada juga yang kurang patuh.
Aspek yang pertama itu adalah.
Komitmen dari organisasi pengelola.
Terus yang kedua itu adalah.
Kelengkapan dari peraturan perizinan.
Yang ketiga, kondisi aktual dari bangunannya sendiri.
Kegiatan ini diharapkan tidak akan terjadi lagi.
Kegagalan bangunan dan kegagalan.
Kegagalan pengelolaan terhadap gedung bertingkat yang ada di ibu kota.
Rizky Ikhtiar Yahya, Jakarta.